Peresmian Jembatan Ratna Surabaya yang menghubungkan wilayah Surabaya Selatan dengan Timur dipastikan molor dari jadwal.
Mundurnya peresmian tersebut dikarenakan adanya perlambatan pembebasan lahan.
Sayangnya, penyelesaian yang sebelumnya ditargetkan selesai pada 10 November tahun ini dipastikan molor karena kendala pembebasan lahan beberapa hari lalu.
Namun Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini memastikan Jembatan Ratna akan selesai bulan November tahun ini.
Tri Risma hari ini juga memastikan jika desain jembatan Ratna akan berbeda dengan jembatan yang sudah ada di kota Surabaya.
Selain memiliki jogging track, Jembatan Ratna juga akan memiliki patung ikon Surabaya di

Wali Kota Surabaya juga merencanakan Jembatan Ratna nantinya sebagai kawasan wisata air.
Kawasan Jembatan Ratna bisa digunakan untuk lokasi lomba dayung dan ski air warga Surabaya.
Jembatan Ratna sendiri dibangun menggunakan dana CSR dari pihak rekanan dengan biaya kurang lebih 20 miliar rupiah. Wahyu Pratama, Surabaya.